Kalau kerja teh satu-satu atuh, nanti juga kelihatan hasilnya.
Biarin gua aja mang lah.
Oke.
Antum masuk dapur jadi porak-poranda eh.
Eh, sekate-kate lo ya.
Main dateng-dateng aja lo.
Cuma masalah begini.
masalah begini gimana ya
biar gue katanya udah
gak bakal pergi gue
antum jatuhin sendok amegaru
Gua pengen ngajak April cabut dari sini.
Tapi gue harus bisa ngeyakinin dia.
Bahwa satu-satunya cara yang bisa diterima oleh orang tua adalah dengan alasan menikah.
Sebenarnya lu tuh nggak kerasan di mari kan?
Nih, gue serius nih sama omongan gue ya.
Gue punya cara bagaimana kita bisa keluar dari sini.
Pokoknya semuanya gua jamin semuanya.
April kenapa ya, Mi?
Kok mukanya suntuk gitu?
Kayaknya punya masalah ya, Mi.
Setiap orang pasti punya masalahnya masing-masing.
Kamu lagi apa?
Gak ada pekerjaan lain yang bisa kamu kerjakan?
Ini saya mau ke kelas madrasah.
Mau kasih makan ikan.
Coba aja kumpulin dulu di situ.
Siapa tahu nanti kepake.
Waalaikumsalam Ustaz Sepuh.
Ini kalian sedang bikin apa ini?
Ini Ustaz Sepuh.
Dari sampah yang bisa didaur ulang.
Iya, insya Allah Ustadz Sepuh.
Pernah punya keterampilan.
Walaupun keterampilan saya.
Tapi sekarang kan mau dirubah.
Dari nyopet ke.
Mendaur ulang barang-barang bekas.
Jadi barang-barang yang bermanfaat.
Kayak dompet ya.
Terus keranjang, tas.
Ya mudah-mudahan aja hasilnya.
Nanti bisa bermanfaat gitu, Ustadz.
Dulu kamu keterampilan kamu.
Keterampilan yang bermanfaat.
Bisa disebut juga.
Jelasin apaan sih?
Tahsin apaan ya?
Tahsin itu sesuatu.
Yang tadinya tidak luar biasa menjadi luar biasa.
Sesuatu yang tadinya nggak bagus.
Sesuatu yang tadinya biasa saja.
Memangnya Ustadz Sepuh?
Tahsin itu meliputi apa?
Tahsin itu meliputi banyak hal.
Salah satu contoh misalnya.
Tahsin masalah fisik kita.
Berarti kita merawat fisik kita.
Misalnya menyisir rambut kita.
Merawat badan kita.
Serta memakai pakaian.
Yang bersih dan sopan.
Untuk badan kita.
Dan kita juga dituntut.
Dengan amal soleh.
Bapak keliling lagi ya.
Kami lanjutkan ini dulu.
Bener-bener resah nih hati aneh.
Itu si anak funky.
Sama mantan copet.
Semakin deket ame calon mertua aneh.
Kan aneh udah bilang sama Bang Faruk.
Kalau Ustadz Sepuh itu udah ngejamu mereka.
Dengan kopi santri.
Artinya mereka itu udah jadi santri pilihan.
Posisi ana semakin terancam.
Ya enggak lah, Bang.
Kalau soal posisi abang yang kagak lulus-lulus.
Itu belum ada gantinya.
Eh.
Tahu aja gue lagi suntuk.
Mendingan gue cari aja deh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak jago sekali main gitarnya ya. Cuman sayang lagunya.
Subhanallah. Borok. Boleh? Ayo kita coba. Bisa. Ayo, Pak. Wadah, keren. Ah. Ayo, terus, Pak. Ayo. Asik. Gimana? Mantap.
Waduh, sedang apa ini?
Pengen belajar gambus, tapi.
Ustadz, tadi saya mau ke kelas madrasah.
Terus ketemu bapak ini.
Jadi berhenti sebentar.
Saya ke kelas madrasah dulu, Pak Ustadz ya. Eh.
Kelas madrasah itu kan tadi pagi.
Terus sore ini nggak ada, Pak Ustadz?
Ya ada sih, tapi ya nanti habis asar.
Kamu tadi pagi ke mana?
Tadi pagi sempet kok saya datang ke kelas.
Terus perut saya sakit.
Jadi saya ke belakang dulu.
Ntar sore saya ke kelas deh.
Jadi sekarang saya pamit cari Apoy dulu.
Kalau kerja teh satu-satu atuh.
Nanti juga kelihatan hasilnya.
Biarin gua aja mang lah.
Antum masuk dapur jadi porak-poranda eh.
Eh, sekate-kate lo ya.
Main dateng-dateng aja lo.
Cuma masalah begini doang.
Lu bawel banget.
Masalah begini gimana?
Biar gua katanya udah tobat.
Gua tetap urusan ngegulung lu orang.
Gak bakal berhenti gue.
Antum jatuhin sendok ame gardu.
Kalau keinjek ame santri bakalan pada sakit.
Sudah, sudah, sudah, sudah.
Sudah, ini mah masalah kecil.
Jangan dibesar-besarkan atuh.
Tinggal dibereskan saja semuanya.
Sok bantuan beresan.
Bantuan bereskan.
ga bantuan gua
gak boleh kok
Kenapa Abah menyerahkan masalah April itu kepada Umi?
Karena sesama perempuan itu.
Bisa menyelami perasaan masing-masing.
Akhirnya Umi bisa meyakinkan April.
Hijrah kembali ke sini.
Pada dasarnya memang dia anak yang baik.

Ya, semua manusia itu pada dasarnya baik.
Ibarat benang yang putih.
Kalau dinodai oleh warna hitam ya.
Benang itu jadi hitam.
Kalau dinodai oleh warna merah.
Ya benang itu akan menjadi merah.
Tapi akan sulit mengembalikan ke warna putih aslinya.
Tidak perlu mengembalikan ke warna aslinya.
Biarkan benang yang sudah berwarna itu.
Bisa dirajut menjadi kain.
Dan kain yang berwarna itu ibarat pengalaman hidup manusia.
Yang telah melewati perjalanan waktu.